Dipopok, minum susu ya.
Diam. Iya, sayang. Iya, sebentar ya. Iya, sayang.
Dikit lagi.
Yaudah yuk, udah sore.
Cium keteknya dulu. Acem, harus mandi.
Saya keluar sebentar ya, ketemu Angga.
Kamu gak capek?
Enggak lah, cuma sebentar aja kok.
Ya udah, hati-hati ya.
Salam. Kok lapar ya?
Ke dapur ah, bikin susu.
Itu sepatu mama.
Iya, ini Kiki mau bersihin sepatunya ibu, Mbak.
Oh iya, banyak tanahnya.
Ibu Rosa kan habis dari makam, Mbak.
kiki ke belakang dulu ya
ini sih mbak
Ada apa di masa lalu Papa Hartawan?
Sampai mama ke-trigger terus beberapa hari ini.
Apa ini ada hubungannya sama sifat Mas Al?
Yang tiba-tiba jadi perhatian banget seharian ini.
Mana nih, lama banget, katanya 15 menit.
Oke, Jesse sekarang lagi di ruangan ICU. Kita langsung ke sana.
Hah, akhirnya datang juga.
Neng, saya tadi udah bilang.
Tenang aja, Sa. Neneng tahu kok kalau Elsa sekarang kerjanya jadi detektif.
Oke, tunggu sebentar ya.
Ada apa ya, Pak?
Suster, boleh saya masuk untuk jenguk Jessica?
Bapak hari ini sudah bawa orang masuk ke dalam.
Empat kali.
ICU bukan cuma Jessica.
Bapak sudah mengganggu pasien lain, Pak.
Iya, jadi gini, Sus.
Saya ini ngebawa temennya Jessica buat nge-support.
Supaya Jessica cepat sembuh, cepat sadar.
Dan mereka ini datang dari jauh, Sus.
Baik, Pak. Ini terakhir.
Mohon Bapak hormati pasien lain.
Oke, makasih ya, Sus.
Kalian tolong jaga di sini.
Pak, Nino kan lagi bermasalah sama matanya.
Lebih baik urusan Elsa kita aja dulu yang handle deh.
Jadi nggak usah ngelibatin Nino.
Minum susu ya.
Sayang. Bentar ya. Iya, sayang.
Yaudah, yaudah kita ganti ya.
Kita ganti popok lagi ya.
Udah gak usah nangis ya sayang ya.
Udah sayang ya.
Kita ganti dulu ya.
Gimana? Kamu udah pikirin belum?
Kamu bisa kirim alamat kamu sekarang kan ke tante?
Aduh tante, nanti dulu ya. Ini saya lagi sibuk ngurusin Keisha ya tante ya.
Udah gak usah nangis lagi.
Gak usah nangis lagi ya.
Ini Ricky bilang katanya dia lagi sibuk ngurusin Keisha.
Terus tadi mama dengar juga suara bayi nangis nangis sih.
Kenapa Ricky yang ngurusin Keisha?
Elsa ke mana?
Ya nggak tahu ya Elsa ke mana.
Jangan bosen ya.
Nih, Neneng datang lagi nih.
Tapi Neneng gak sendiri.
Neneng sama Melisa.
Sebenarnya Elsa, tapi dia lagi jadi detektif.
Jess, ini saya, Jess.
Kamu masih ingat saya kan?
Jess, kamu sahabat saya, Jess. Elsa.
Boleh ya sekarang ceritain.
Baik banget loh sama saya, Jess.